Ulang tahun, Dokter Fahri.
Saya sampai lupa hari ini ulang tahun saya.
Iya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang. Ya udah.
Maaf Pak Bobi, saya mau mengabarkan kalau Dewi sudah tidak bekerja lagi di kafe saya.
Kenapa, Pak? Dewi mengundurkan diri.
Iya, tapi saya nggak tahu sebabnya apa.
Tapi pasti ada alasannya dong, Pak Hadi. Apa Dewi bikin kesalahan?
Sama sekali tidak ada sih, Pak. Cuman waktu itu Dewi sempat bertanya, apakah kenal sama Pak Bobi?
Saya jawab, ya saya kenal sama Bapak.
Apa karena itu? Tapi dari mana dia bisa tahu aku kenal Pak Hadi?
Sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Nggak apa-apa, Pak Hadi. Terima kasih banyak atas bantuannya untuk Dewi.
Ya, sama-sama, Pak.
step up man
Sekarang aku harus mulai berjuang mencari pekerjaan lagi.
Aku nggak boleh selalu tergantung sama orang lain.
Masalah hidupku memang sangat besar.
Tapi Allah Maha Besar.
Aku akan baik-baik saja.
Apa sebaiknya aku perlihatkan foto ini sama Reva?
Dan minta tolong sama dia untuk bantu aku mencari cucuku.
Reva pasti mau bantu aku.
Kamu bisa gak sih ngetok dulu?
Kok udah rapi aja?
Baru aku mau ngajakin mama makan siang.
Mama udah ada janji makan siang.
Reva itu deketin mama ada maunya, Ma.
Dia itu perempuan macam
Reva perempuan macam apa?
Udahlah, Nis.
Kamu itu cuma ngiri.
Karena Reva deket sama mama.
Mama ngerasa cocok sama dia.
Makanya kamu sebagai anak mama.
Harusnya kamu lebih perhatian.
Masa kalah sama yang bukan siapa-siapa?
Mama tuh kalau lagi pergi sama Reva.
Jadi inget perhatian Bayu dulu.
Waktu Bayu masih
aduh udah ya
Aduh.
Udah ya.
Mama gak mau telat.
Berbeda dengan kedua kasus pasien saya ini.
Abimanyu, umur 7 tahun.
Membutuhkan transplantasi sumsum tulang belakang.
Bu Tisa akan mempresentasikan.
Bank data pendonor yang telah dikumpulkan.
Dan diseleksi selama beberapa bulan belakangan ini.
Baik, terima kasih.
Dokter Fahri. Ya. Jadi begini para rekan dokter. Dari calon pendonor sumsum tulang belakang yang
Bersedia secara sukarela itu hanya dua yang lolos, dokter. Lolos dari tes awal untuk kelayakan mereka sebagai
Pendonor. Oke, 2 dari 8. Tapi untuk sementara ini kita masih menunggu hasil yang lebih spesifik lagi, dokter.
Untuk memastikan siapa pendonor yang terbaik. Kira-kira berapa lama untuk hasil tes-tes?
Insya Allah dalam minggu-minggu ini kita sudah siap, dokter. Oke, minggu-minggu ini ya. Ya, mudah-mudahan ya.
Tante Dewi, iya. Tante pasti capek banget kan? Abi ambilin.
Mau dong. Oke.
Ya Allah, Abi memang anak baik dan perhatian sama aku.
Buat Tante. Makasih ya, anak baik. Sama-sama, Tante.
Tante langsung minum nih. Tahu aja tantenya capek abis pulang kerja ya. Iya.
Iya, Neng. Ada tamu. Siapa, Mbak Neneng? Anu, udah ibu lihat sendiri. Siapa sih? Udah lihat aja.
Aduh, Bi. Mbak Neng kayaknya masuk angin ya. Biasa.
Mbak Neng. Kan anak kuat.
Enggak, aku cuma lagi kebetulan aja lewat sini.
Berhentilah bohong terus sama aku.
Dengan kamu nyuruh Cherry nggak cerita.
Kalau kamu bawa dia ke sini.
Kamu juga bohong kok sama aku.
Kamu nutup-nutupi kalau sebenarnya pekerjaan yang aku dapat.
Itu karena permintaan kamu.
Jadi benar dugaan aku.
Itu alasan kamu berhenti kerja?
Kamu minta aku untuk menolak.
Bantuan yang Nisa berikan kepada aku.
Tapi kamu minta aku untuk terima bantuan kamu.
Buat aku kamu dan Nisa itu sama.
Dan kalau kamu mau melakukan apa pun terhadap aku,
Harusnya kamu melakukan dengan sepengetahuan Nisa.
Ya aku tahu.
Tapi aku ngelakuin semua ini tuh hanya untuk nolong kamu.
Sama sekali bukan untuk merendahin kamu, Dewi.
Kalau kamu benar-benar peduli sama aku.
Aku minta berhenti melakukan apa pun buat aku.
Aku paham niat kamu baik.
Tapi gak semua niat baik itu bisa berakhir baik.
Kalau dengan cara yang salah.
Masalah.
Mas.
Gak bisa memahami posisi aku.
Aku itu perempuan gak bersuami.
aku itu perempuan gak bersuami
Memiliki istri.
kamu tuh memiliki istri
kamu tuh memiliki istri
Jadi itu alasan kamu lebih milih bantuan dari dokter Fahri gitu.
Kenapa jadi bawa-bawa dokter Fahri di sini?
Karena aku tahu dia tuh gak tulus sama kamu.

Bukan hak kamu untuk menghakimi tulus atau enggaknya seseorang.
Dan satu lagi, kamu nggak tahu siapa itu Dokter Fahri. Kamu juga nggak tahu kebaikan.
Untuk aku dan Abi. Seberapa jauh dia membantu kami selama ini. Kamu lupa, Wi?
Kita udah kenal tuh jauh lebih lama daripada kamu kenal.
Kamu kenal sama dia baru berapa bulan?
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kamu tahu dia tinggal di mana?
Bisa aja dia selama ini tuh ngebohongin kamu.
Aku minta sekarang kamu pergi dari sini.
Jangan pernah datang ke sini lagi dan.
Jangan pernah berusaha menemui aku.
Selamat ulang tahun, Dokter Fahri.
Sampai lupa hari ini ulang tahun saya.
Lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang.
Ya udah, oke.

oke terima kasih

Aku benar-benar lupa ya kalau hari ini ulang tahun aku.
selama ini aku selalu mikirin
Fokus kepada Abi dan
Sampai lupa.
Aku belum dapat kabar dari mereka ya.
Semua baik-baik, kamu sama Abi.
Dokter juga sehat kan?
Saya sehat, terima kasih.
Bu Dewi lagi di mana saat ini?
Di rumah ada apa, Dok?
Bu Dewi kalau nggak keberatan.
Kalau misalnya jam waktu siang.
Saya mampir ke sana.
Sejak kapan dokter kalau mau ketemu Abi?
Harus izin dulu sama saya.
Duh, bagaimana menjelaskannya?
Kalau aku ke sana bukan cuma.
Mau ketemu sama Abi.
Kenapa harus nanya seperti itu?
Enggak, saya cuma mau menjaga kesopanan aja ya.
Saya kan nggak mau mengganggu Bu Dewi sama Abi.
Loh, tapi ya.
Jam segini Bu Dewi kok masih di rumah?
Bukannya ada kerjaan?
Kurang enak badan.
Oke, nanti pada saat saya memeriksa.
Vitamin buat Bu Dewi, oke?
Harus jaga kesehatan beliau ya.